Suara ledakan yang terjadi Rabu dini hari diduga adalah bom bunuh diri yang dilakukan oleh istri terduga teroris Hussein alias Abu Hamzah.
Ia meledakan diri setelah sebelumnya menolak untuk menyerahkan diri.
Dampak dari suara ledakan bom bunuh diri yang dilakukan istri terduga teroris Hussein alias Abu Hamzah.
Mengakibatkan seorang wartawan TV swasta nasional terpental usai bom meledak dua kali Rabu dini hari.
Rumah warga sekitar pun mengalami kerusakan akibat ledakan tersebut.
Seorang wartawan televisi bernama Remon Alfa Tony Tampubolon saat ledakan terjadi berada di radius 200 meter dari lokasi ledakan.
Ia terpental sejauh 5 meter dan harus mendapat pertolongan dari warga sekitar.
Hingga Rabu pagi, lokasi kejadian penangkapan satu terduga teroris dan lokasi meledaknya bom oleh terduga teroris di kota Sibolga, Sumatera Utara.
Masih dijaga ketat.
Aparat kepolisian bersenjata lengkap.
Polisi membentangkan pagar pembatas agar masyarakat tidak dapat mendekati lokasi kejadian.
Sementara itu warga yang rumahnya tidak jauh dari lokasi rumah terduga teroris saat ini diungsikan oleh aparat keamanan.
Dari keterangan salah seorang warga yang tinggal berdekatan dengan pelaku terduga teroris mengakui tidak kenal dengan pelaku.
Bahkan jarang keluar rumah.
Tapi menurutnya dia udah lama ditinggal di situ, Bu? Sudah ada lama.
Tapi jarang berkomunikasi dengan warga lain gitu ya?
Setahu Ibu jarang berkomunikasi.
Iya, jarang nampak dia.